Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Gue mesti ngejelasin.
Yang pasti, gue nggak bisa membatali tunangan.
Oh, kalau gitu Asma ikut ya, Mas.
Lain kali aja, soalnya aku buru-buru.
Oh, ya udah deh. Hati-hati di jalan ya, Mas. Iya.
Mas Kevin, ini Alda.
Kebetulan saya sudah save nomor Anda di handphone saya.
Ini benar-benar Mas Kevin ya?
Mas Kevin, kok Mas Kevin mau sih menikah sama
Asma kan.
Dia sudah jauh-jauh datang ke Jakarta seorang diri dan saya nggak tega nyakitin perasaannya dia.
Ya, tapi kan Mas Kevin kan tetap harus menikah sama pemenang kuis itu, ya kan?
Kita sudah tentukan tanggal pernikahannya.
Lusa saya akan menikah dengan dia.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya Mas Kevin.
Ya, baik. Terima kasih.
Ternyata dia itu cuma pura-pura aja mau menikah sama Asma.
Padahal dia mau menikah sama pemenang kuisnya.
Jadi si Asma teh belum tahu kalau dia bukan pemenangnya.
Asma pasti ngambek banget kalau tahu Kevin tuh menikah sama orang lain.
Ternyata Asma tuh tetap harus sakit hati.
Bukan itu aja.
Budak bangor, rasain.
Vin, semalam kamu nggak pulang ya?
Kok kamu bisa tahu?
Dari baju yang kamu pakai.
bagaimana bisa tahu
dari baju yang kamu pakai
bagaimana bisa tahu
Emangnya
Kevin, semua orang itu udah pada tahu kalau kamu tuh playboy.
Kamu punya banyak pacar cantik dan seksi.
Dan kalau aku boleh jujur, aku tuh gak pernah tertarik sama sekali sama kamu.
Tapi setelah ada kuis itu, aku pikir kamu udah berubah.
Aku pikir kamu udah mau serius mencari pendamping hidup kamu.
Yaitu seorang istri.
Kalau kamu emang benar-benar serius,
Aku mau kok, Vin, jadi pendamping hidup kamu.
Tapi aku cuma minta satu hal aja.
Berhenti mempermainkan perempuan.
Perempuan itu juga manusia yang punya perasaan, Vin.
Ya, kamu benar.
Aku harus berhenti mempermainkan perasaan perempuan.
Sadaqallahul azim.
Kamu sedang ada masalah apa?
Semuanya baik-baik aja.
Kamu sedang ada masalah.
Kalau itu terlalu berat.
Siapa tahu Oma bisa bantu.
Mungkin Kevin cuma capek aja kali, Oma.
Ya sudah, kalau gitu kamu istirahat dulu.
Tapi ingat ya.
Pernikahan itu bukan main-main loh.
Kamu harus membulatkan tekad.
Untuk membentuk keluarga sakinah, mawaddah, dan warohmah.
Jadi, pikirkan baik-baik.
Jangan sampai terlambat atau salah mengambil keputusan.
Iya, Oma doakan.
Mau menikahkan Asma.
Sama orang kota.
Yang namanya Juragan Kevin.
Aku belum berani bilang ke Asma.
Kalau dia itu bukan calon istri gue.
Ah, lo nya juga sih men gak ada kerjaan.
Harusnya lo bilang dari dulu apa adanya lo.
Nggak segampang itu, Hen.
Gue tuh gak tega ngelukain perasaannya dia.
Lo tuh udah kejebak yang namanya cinta.
Terserah lo deh mau ngomong apa deh.
Lo yang kasih tau ke dia.
Oke.
Don't worry. Thanks banget, bro.
Gue harus pulang sekarang. Oke.
mereka pasti udah nungguin gue
Oke.
Bro.
Mau temenin ngapain?
Kok gue jadi nggak tega?
Ya.
Aja. Eh, bentar, bentar. Sebenarnya gue tuh ke sini mau.
Kok lama banget sih ditanyain?
Apa nggak jawab? Ayo mau apa? Kan.
Sebenarnya gue ke sini tuh mau cari si Kevin.
Ah, kalau ada mah.
Dari tadi juga Asma nggak minta tolong temenin nonton film kartun.
Gue harus nyari si Kevin.
Bener-bener gak berani ngomong sama dia.
That's why gue gak berani dan gue gak tega.
Maka dari itu, bro.
Gue nggak tahu gimana caranya gue mesti ngejelasin ke dia.
Nah, gitu dong.
Ini Pak Hamzah, saya teh mau berencana menikahkan anak saya.
Oh gitu ya.
Ya, saya mohon doanya lah supaya anak saya teh jadi ya yang punya keluarga sakinah, mawadah dan warohmah gitu.
Pak Hamzah kan sering sekali berdoa, jadi ya.
Siapa tahu lewat doanya Pak Hamzah bisa dikabulkan.
Gitu, Pak Hamzah.
Gak, anaknya Pak Giman itu siapa ya?
Si Alda apa si Asma sih?
Si Asma nu lucu teh ya.
Ya, insya Allah.
Ya, titip doanya. Iya.
Iya, mangga, mangga.
Restu! Apa sih, Pak? Kalau udah teriak-teriak, teriak-teriak mulu.
Eh, Restu, perempuan yang kamu cintai itu sudah mau menikah.
Jadi kamu gak usah mengharap lagi dia.
Sekarang kamu harus kawin sama anaknya Pak Camat.
Kalau itu mas saya juga udah tahu sebelum Bapak tahu.
Bukannya Bapak sendiri tahu saya nganterin Asma naik mobil ke kota?
Ya kalau kamu udah tahu, kenapa kamu masih cinta sama dia?
Pak, cinta tuh datang dengan sendirinya, Pak.
Sama seperti ibu, kenapa mencintai bapak? Apa?
bapak jangan bapak
anak apa itu begitu
agak penting udah selesai pributin saja